Mas, kenapa Mas nggak kirim aja videonya ke WA Tante Marisa?
Kenapa harus ketemuan?
Kan dikirim doang juga bisa. Kalau ketemuan kan Mas tahu sendiri.
Ah, aku ngeliat dan ngedenger namanya aja tuh udah migrain rasanya, Mas.
Biarin aja. Mas tetap akan memperlihatkan video yang kamu kirim sama Mas.
Lagian Mas juga sudah janji ketemu sama dia.
Yaudah deh kalau gitu nanti gue susul lo ya.
Yaudah deh, gue juga langsung deh.
Sampai ketemu nanti. Ya.
Om, Raya izin pulang sekarang ya. Soalnya Raya ada janjian sama Mondi.
Udah gak apa-apa.
Padahal saya masih pengen kamu pulangnya ntar-ntaran aja.
Tapi ya udah gak apa-apa.
Maaf ya Om, tapi Raya udah terlanjur janji sama Mondi.
Yaudah kalau gitu Om cepet sembuh ya. Raya pasti doain Om cepet sembuh ya.
Amin. Terima kasih banyak ya, Raya ya.
Dan saya berharap kamu sering-sering datang ke sini ya.
Insya Allah, Om. Kalau misalkan nanti Raya ada waktu luang, waktu sempet lagi, Raya pasti main ke Om.
Udah kalau gitu Raya pamit ya, Om ya.
Itu cewek Bang Rey bukan?
Kok dia sama Chandra?
Kita harus aduin ke Bang Rey.
Gue barusan ngeliat cewek lo jalan sama Chandra.
Yaudah, kalau gitu sekarang tolong lu buntutin dia. Kasih kabar gue lagi ya.
Kita disuruh Bang Rey buat ngikutin mereka.
Jam berapa sih?
Kok di jam segini Raya belum datang ya?
Jangan lupa lagi dia.
Waduh, kita malah bareng ya sampainya.
Tapi thank you ya, lo udah ngajakin gue ikut sama lo.
Udah, lu santai aja kayak ke siapa.
Yaudah yuk masuk yuk.
Gino.
Semoga aja tuh aki-aki gak ketahuan deh kalau gue ngintilin dia sampai ke sini.
Tapi kira-kira tuh aki-aki playboy itu mau ketemu sama siapa sih?
Kepo banget gue.
Masih jauh pakai diklakson.
Siapa sih ini?
Ngajakin ribut.
Saya bisa dikeroyok massa, tau gak?
Makanya kacamata dibuka, dibuka.
Ngapain pakai kacamata sih?
Ah, tante cantik.
Tante cantik apa kabar?
Tadinya kabar saya sih baik.
Gara-gara ketemu kamu.
Kabar saya jadi kabur.
Ih, si Tante Rempong ke sini mau ngapain sih?
Jangan-jangan Mas B mau ketemuan sama Tante Rempong.
Permisi, tante cantik.
Mas ngapain di sini?
Kamu sendiri ngapain di sini?
Aku lagi beli makanan buat aku makan, Mas, di kantor.
Ini kan juga restoran favorit kita, Mas.
Kita suka makan di sini.
Rupanya kamu masih ingat.
Pasti aku selalu ingat.
Lagian aku ke sini juga mau beli makanan kesukaan Mas.
Sop buntut aku mau take away bawa ke kantor.
Jadi Mas bisa makan di kantor.
Kita jadi meeting hari ini, Mas?
Dan saya sudah perintahkan seluruh staff untuk masuk kerja hari ini untuk mempersiapkan meeting hari Senin.
Dan saya juga minta maaf kalau harus.
Membuat kamu terpaksa masuk kerja.
Aku juga senang kok hari ini harus masuk kerja daripada aku di rumah.
Aku gak tahu mau ngapain.
Mendingan aku kerja.
Mas sendiri dari tadi resah banget lihat kiri, lihat kanan.
Mas lagi ngapain sih ke sini?
Mas mau ketemu sama.
Karena Mas memperlihatkan video yang kamu kirim tadi.
Mas, dengerin aku ya, Mas.
Buat apa kita tunjukin atau kita perlihatkan video itu ke mamanya Boy? Percuma.
Buang-buang tenaga, buang-buang waktu.
Mas kan tahu sendiri yang ada mamanya Boy itu senang dan gak peduli soal begituan, Mas.
Ya biarin aja.
Biar mamanya tahu kalau anaknya yang playboy picisan itu sudah berani mengatakan dia suka sama Reva.
Tapi dia tidak bisa menjaga perasaan perempuan.
Mas, kenapa Mas nggak kirim aja videonya ke WA Tante Marisa?
Kenapa harus ketemuan?
Kan dikirim doang juga bisa.
Kalau ketemuan kan Mas tahu sendiri.
Ah, aku ngeliat dan ngedenger namanya aja tuh udah migrain rasanya.
Mas tetap akan memperlihatkan video yang kamu kirim sama Mas.
Lagian Mas juga sudah janji ketemu sama dia.
Ya kan tadi aku udah bilang kirim ke WA aja, Mas.
Nggak perlu ketemu, Mas.
Tahu kan kalau dia tuh pinter banget ngambil hati orang.
Ntar aku takutnya Mas jadi melunak, jadi nunduk, jadi nurut.
Apa kata Tante Marisa itu, Tante Rempong itu.
Udah mendingan gak usah, Mas.
Daripada Mas harus ketemu orang lain.
Hari ini kan hari ini itu ulang tahun aku.
Kenapa Mas gak punya niat untuk membahagiain aku ya?
Kayak tahun-tahun lalu.
Ya makan bareng gitu.
Kamu betul, seharusnya memang kita makan berdua ya.
Seharusnya kita makan di Cafe Cinta.
Mas inget gak?
Emang masih ada kafe cinta ya?
Jadi tahun lalu itu kita ngerayain ulang tahun aku.
Kita makan berdua dinner di Cafe Cinta.
Bukannya setiap tahunnya juga seperti itu.
Apa Mas gak mau tahun ini kita lakukan hal yang sama?
Kita makan di Cafe Cinta berduaan.
Itu lebih bagus kan, Mas?
Mumpung setahun sekali juga kan gak sering-sering kita ke Cafe Cinta.
Ya kalau gitu.